Setelah sukses menyelenggarakan YouTube Fanfest untuk pertama kalinya di Indonesia pada Oktober 2015.
Tahun ini YouTube kembali menghadirkan acara serupa.
Kali ini ada sesuatu yang baru.
Yakni YouTube Festival yang digelar pada tanggal 21 hingga 20 Oktober 2016 di Atrium Gandaria City Mall, Jakarta.
Sejumlah kreator YouTube turut memeriahkan acara tersebut.
Seperti Tanner Patrick, Cameo Project, Skinny Indonesia 24, Edo Zell, Chandra Liow, dan lain-lain.
Sebanyak 3.000 tiket yang diberikan secara gratis oleh pihak penyelenggara.
Habis diserbu oleh para YouTubers dalam waktu 1 jam.
YouTube FanFest pertama kali diadakan di Singapura pada Mei 2017.
Tahun ini Indonesia menjadi negara ketiga tempat diselenggarakannya YouTube Fan Fest setelah Filipina dan Korea Selatan.
Menyatakan Indonesia dipilih karena pertumbuhan kreator YouTube di Indonesia sangat tinggi.
Tahun 2016, jumlah konten yang diunggah meningkat 170% dibandingkan tahun lalu.